Bapak akan kasih tahu semuanya.
Papa selalu tersenyum.
Bagaimana cinta kalian berdua.
Kamu jangan sampai menyesal.
Di kemudian hari, Ren.
Jadi kamu tuh jangan egois.
Pada diri kamu sendiri.
Kamu jangan lupa makan yo.
Mama juga mau minum obat.
Terus mama mau tidur.
Kita sering menyadari arti seseorang.
Setelah dia pergi dari sisi kita.
Darah daging Andin sendiri. Jalan Tuhan memang luar.
Papa selalu tersenyum kalau ingat bagaimana cinta kalian berdua. Tambahin dulu dong. Enggak. Gue udah ngap, jadi.
Mau pulang. Oke? Kenapa, Sienna? Mau pulang. Shen, mau ke mana? Gue mau pulang. Aduh, Sienna, ini tuh masih sore. Lagian ya, cowok yang
Kemarin juga belum datang. Oh iya, datang lagi kan dia? Ngapain sih kalian nanyain dia mulu? Ya kan kemarin lu.
Baliknya sama dia, pasti lo bakal have fun lagi dong. Eh iya, barang lo dibawa ke mana sama dia, Sienna?
Ah, gue mau balik. Bye. Sienna, kok balik sih? Sienna. Lo gak apa-apa? Gue gak apa-apa. Sienna, cowok lo gimana yang kemarin? Sienna.